Kebijakan nomor kendaraan ganjil genap akan diterapkan di kawasan Nusa Dua, Jimbaran dan sekitarnya.
Ini untuk membantu kelancaran arus lalu lintas selama kegiatan IMF World Bank 2018 di kawasan Nusa Dua, Bali.
Kebijakan ganjil genap dilakukan bersamaan dengan meliburkan siswa sekolah hingga universitas.
Selama pelaksanaan pertemuan tahunan IMF World Bank Group.
Libur sekolah akan dilaksanakan selama 4 hari mulai dari tanggal 8 hingga 12 Oktober.
Untuk siswa sekolah hingga universitas yang berada di kawasan Nusa Dua, Jimbaran dan sekitarnya.
Sementara penerapan kendaraan ganjil genap akan diterapkan dari tanggal 8 hingga 15 Oktober.
Pada jam-jam tertentu di pagi dan sore untuk kawasan Nusa Dua, Jimbaran, Uluwatu, dan sekitarnya.
Peraturan ini berlaku bagi kendaraan pribadi dan angkutan barang, namun terdapat pengecualian untuk hal-hal yang bersifat khusus. Hanya di jam-jam tertentu dan rute-rute tertentu yang kita terapkan. Kemudian kita juga sudah
hanya di jam jam tertentu dan rote rote
Katakanlah Pak Antasari dalam sidang mempertanyakan.
Handphonenya ada SMS gelap ya kan gitu.
Nah, SMS gelap.
SMS-nya disebutkan dari selama sekian.
Dan kemudian tapi buktinya ketika di sidang.
Konon tidak diberikan.
Hanya disampaikan dalam bentuk bendel laporan.
Kemudian handphonenya pun handphone yang rusak disampaikan.
Tadi sore saya baru mendengar pernyataan dari humas.
Polda Metro Jaya, Pak Kombes Argo.
Yang mengatakan ya kita akan mulai.
Tapi kan bukti awal yang disampaikan Pak Antasari.
Masih berupa bendel yang itu berupa fotokopian.
Secara teknis ya.
Setelah teknis, kalau nanti insya Allah ketemu.
Saya pun sebenarnya juga ingin.
Kalau ada case itu mari kita bongkar. Gitu.
Itu saya kira pasti akan dibuka.
Dan polisi sanggup kok, canggih dia peralatannya untuk membuka itu. Dan
Yang dulu mungkin nggak sanggup begitu maksudnya.
Mungkin saja peralatannya zaman dulu dan sekarang kan juga pasti berbeda.
Sekarang dalam waktu yang cepat.
Kita bisa menentukan lokasi.
Bisa lucknya ketemu, locknya ketemu.
Jadi saya kira kalau bantu, ayo kita bantu.
Agar semua win-win lah.
Saya tidak ingin ada yang kemudian merasa bahwa.
Oh, zaman dulu.
Tapi ini tidak membuat khawatir Partai Demokrat?
Terutama dengan Pak SBY sebagai mantan presiden.
Insya Allah tidak.
Dengan apa yang diucapkan atau.
Insya Allah tidak.
Karena waktu Pak Antasari ketua KPK.
Dan case ini terjadi di zaman pemerintahan Pak SBY.
Pak SBY pun sangat clear sekali untuk tidak mendorong.
Tidak ada mendorong Pak Antasari masuk.
Ataupun menarik Pak Antasari untuk keluar.
Jadi beliau benar-benar di tengah.
Kepolisian waktu itu menetapkan A, ya biarkan A.
Tidak ada A ditarik menjadi A minus atau ditarik menjadi B.
Jadi artinya apa ketika kalau Anda baca bahwa.
Kalau memang tidak ada masalah apa-apa, jauh dari soal intervensi.
Dan tidak bersentuhan sama sekali begitu.
Apa maksud menurut Anda Pak Antasari menyampaikan?
Pak SB tidak perlu men-tweet soal galau.
Soal apa namanya kegundahan sekarang ini Republik.
Banyak digandrungi hoax dan lain sebagainya.
Lebih baik bantu buka kasus saya.
Kan kalau Pak Antasari penegak hukum.
Tahu bahwa sekarang Pak SB adalah bukan penegak hukum.
Dulu juga bukan penegak hukum tapi presiden begitu.
Apa kira-kira yang Anda baca dari situ?
Kalau dari perspektif pengamat politik seperti saya.
Tentu message yang ingin diberikan oleh Pak Antasari.
Tentu bersifat politik ya.
Jadi beliau ingin menunjukkan bahwa sekarang ini.
Persoalannya yang dia hadapi.
Adalah persoalan yang terkait dengan apa yang dia perkirakan masih belum terbuka.
Sehingga beliau kemudian ya menggunakan kesempatan sekarang ini untuk reaching out kepada Pak SBY.
Nah, momennya kan ketika Pak SBY membuat cuitan itu.
Kemudian dia membuat semacam itu.
Nah, ini open to interpretation, artinya terbuka bagi Interpretasi yang terbuka itu ya.
Kalau self understandingnya Partai Demokrat.
Kayak Pak Roy Suryo.
Tidak ada persoalan apa apa.
Nanti Mas Indra tanyakan kepada Mbak Eva.
Pasti akan ada understanding yang berbeda.
Kalau pengamat politik, everything has meaning.
Gitu loh. Ya. Nah, ini makanya langsung mau tanya Bang Eman ini. Understanding seperti apa ini?
Jangan-jangan Mbak Eva jawabannya gini juga.
Itu bagaimana itu, Mbak? Sengaja.
Ini secara langsungnya aja, Mbak.
Bedain ya, ini dua hal ya.
Pak Antasari untuk meminta keadilan atas kasusnya.
Dan itu kan di jalur hukum.
Kemudian isu yang berikutnya.
Apakah memang Pak Antasari akan masuk ke dalam partai politik yang diasumsikan untuk memperkuat itu.
Saya pikir ya beda lah karena.
Nggak terkait ini ya? Ya.
Ya dua hal dikait-kaitkan juga bisa.
Saya ingin Pak Antasari, kenapa kok dapat gerasi?
Ya karena MA merekomendasikan dapat gerasi.
Yang kemarin ini. Jadi bukan.
Memang ada rekomendasi MA itu, Mbak?
Suratnya detail ada ya?
Ya nggak usah pakai surat gitu loh.
Syarat untuk gerasi itu di dalam konstitusinya.
Ada surat ya kan? Redaksi surat.
Seperti
Pertimbangan MA. Itu syarat.
dan nggak mungkin kalau presiden nggak ada pertimbangan
Anda meragukan ada surat dari ma?
Bukan, ada pertimbangannya.
Apakah isi pertimbangan MA seperti apa?
Ya, isi pertimbangan redaksinya seperti apa?
Atau warna tintanya kan repot.
Soalnya ini penting, Mas.
Bahwa presiden memberikan gerasi karena pertimbangan persetujuan dari ma.
Itu dulu dipegang.
Dan itu memang hak prerogatif presiden.
Yang bertemu di istana bagaimana Pak?
Tidak, saya pikir itu.
Untuk mengatur jangan sampai kemudian kalau diungkapkan malah ada.
Ada kerugian lah di dalam.
Kan mereka berdua menjaga konstelasi politik secara makro.
Jadi nggak akan.
Nggak akan ngember lah. Gitu.
Dan saya pikir ini bagus lah.
Dan diem pun ditafsirkan beda.
Diem itu berbeda begitu ya.
Oke, saya kembali ke sekarang akan menyapa Pak Boyamin Saiman yang menjadi kuasa hukum Antasari Azhar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Boyamin kan tadi dengarkan pembicaraan di studio begitu ya.
Yang ingin saya tanyakan ke Pak Boyamin.
Saya paham.
Anu apa pasti menimbulkan polemik itu paham aja.
Nah, ini yang ingin saya tanyakan, Pak Boyamin.
Ketika kemudian setelah.
Kemudian Pak Antasari ini.
Sempat menyebut agar Pak SBY untuk bantulah membuka kasusnya.
Ini maksudnya apa kok mintanya ke Pak SBY begitu?
Jadi konteksnya begini.
Saya apal persis karena deadline waktu pemberian gerasi itu antara tanggal 19 sampai 20 Januari.
Karena presiden hanya berhak itu menolak atau mengabulkan itu hanya diberi batas waktu 3 bulan.
Nah, itu saya ingat persis.
Itu karena tanggal 19 Oktober.
Diterimanya di istana.
Nah, itu kan artinya sekitar 3 hari atau 4 hari sebelumnya cuitan Pak SBY itu.
Nah, kami terus terang aja.
Karena sudah dua kali mengajukan gerasi itu.
Yang pertama dulu ditolak.
Hampir saya tahu persis rapat di Kemenko Hulkam.
Terus rapat di Mabes Polri segala macam.
Hampir aja diberikan.
Tapi karena ada.
Selonongan bahwa itu daluarsa.
Karena memang undang-undang waktu itu menyatakan.
Maksimal 1 tahun sejak.
maksimal satu tahun sejak inkrah
Dan tidak jadi dikabulkan.
Itu jadi sudah berharap betul hampir hanya diberikan.
Terus karena persoalan itu.
Nah, ini juga begitu.
Waktu cuitan Pak SBY itu.
Kami jangan-jangan ini untuk mengganggu supaya tidak Pak dapat gerasi lagi nih, gitu loh.
Jadi menjadi suatu hal yang kami kan berpikiran jadi macam-macam nih.
Jadi makanya supaya.
Kaitannya apa Pak dengan Tidak ada.
Tidak ada suudon begitu.
Maka Pak Antasari minta Pak SBY mendukung dalam bentuk misalnya.
Saya selaku mantan presiden mendukung Pak Jokowi memberikan gerasi kepada Pak Antasari.
Sebenarnya begitu awalnya.
Jadi kalau itu berarti kan.
Kecurigaan-kecurigaan itu tidak ada.
Selanjutnya misalnya Pak SBY mencuit juga.
Mendukung Pak Jokowi untuk membentuk tim pencari fakta perkaranya Antasari Azhar.
Jadi dua itu sebenarnya yang kita harapkan dari Pak SBY.
Jadi bukan yang kemudian apa-apa segala macam.
Jadi memang kita tahu kapasitasnya Pak SBY sudah mantan presiden.
Jadi dua hal itu misalnya mencuit dua hal itu kami sangat senang.
Sehingga proses ini akan bisa berjalan bahwa itu ada ini rejim lama, rejim baru, segala macam itu.
Ini ternyata kompak presiden yang sebelumnya dan presiden sekarang akan membantu Pak Antasari Azhar menemukan keadilannya.
Kompak ya dalam hal ini kompak ya.
iya begitu loh sebenarnya
tapi kalau lihat menko mahal
Tapi kalau lihat Menkumham bilang ada bau amis itu bagaimana kemudian penjelasannya?
Kan bumbu-bumbu boleh-boleh aja gitu.
Jadi kan saya kan apa pun tadi istilahnya saya harus mengklirkan, saya itu sudah sejak Orde Baru pernah jadi DPRD Partai Persatuan Pembangunan.
Sampai sekarang Partai Persatuan Pembangunan.
Jadi kalau Pak Antasari ikut PDIP atau apa pun, itu salah satu saya dorongan saya supaya Pak Antasari masuk partai politik, nanti jadi DPR Komisi 3 bisa membongkar kasusnya.
Membentuk pansus atau bahkan.
Agung, ngawasi Kapolri, ngawasi KPK, pemberantasan korupsi.
Jadi gitu loh.
Jadi ini hal-hal yang positif sebenarnya Pak Antasari bermanfaat, berguna bagi bangsa.
Jadi sehingga kalau sekarang berkonstelasi politik itu dalam rangka Pak Antasari menambah jam terbang sampai ke istana ke apa ya.
Karena saya konsentrasi hukumnya.
Tapi pertanyaan saya tadi sebenarnya belum clear terjawab.
Apakah ini kemudian juga nanti bisa diarahkan menjadi sebuah komoditas politik?
Di balik pemberian gerasi ini.
Kita akan mencoba ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Jika kita lihat dinamikanya sejauh ini, saya masih bertanya-tanya dengan pernyataan.
Bau amis di kasus Antasari ini.
Pak Yasona ini kan juga kader PDIP.
Pernah ditanya nggak oleh PDI Perjuangan?
Apa maksudnya Pak Yasona?
ya semua kan tahu
Nggak usah tanya ke Yasona lah.
Ke aku juga kesimpulannya sama.
Bahwa.
Ya, bahwa ada banyak hal yang tidak bisa dikonfirmasi ya di selama proses itu.
Misalkan Pak almarhum Dr. Naim ya.
Naim itu kan juga menemukan ternyata buletnya kan nggak cocok.
Idris juga menemukan hal itu.
Lalu kemudian meminta bukti bahwa ini memang dari HP saya ya.
SMS juga nggak bisa jelasin.
Jadi ada beberapa hal yang memang perlu diklarifikasi.
Dan saya sebagai pada posisi Pak Antasari juga harus merehabilitasi nama saya dong.
Wajar-wajar saja Pak Antasari mengatakan ini ya.
Anak cucu saya akan mengenang kakeknya seperti itu.
Dan sementara korbannya, keluarga korban malah membela Pak Antasari kan.
Yang Sulawesi Selatan itu.
Jadi haknya Pak Antasari lah.
Dan kita dukung siapa pun boleh kan untuk meminta keadilan bagi kasusnya yang banyak catatannya kemarin.
Jadi amis dalam arti memang banyak pertanyaan yang harus diklarifikasi kelak.
Tapi kan itu nanti dulu ya.
Yang penting sekarang Pak Antasari sudah mendapat gerasi.
Sehingga bisa full speed ya untuk kemudian meminta keadilan dan merehabilitasi namanya.
Dan sekaligus membuka gimana sebetulnya ceritanya yang sebetulnya.
Siapa sebetulnya yang otak yang sebenarnya dan seterusnya.
Tapi jadi ada anggapan di luar bahwa seolah olah kemudian PDIP memanfaatkan ini tanda kutip, Mbak.
Bahwa kemudian kemarin.
Kalau siapa manfaatkan, bukannya PDIP dimanfaatkan gitu loh.
Ini personal saya ya.
Saya kan dari GMNI.
Dan chemistry saya dengan beliau itu cocok.
Dan bahkan sekarang kita membuka pintu bagi siapa pun yang mau bergabung di PDI Perjuangan.
Kayak saya dulu kan ditawari.
Makanya beliau datang kemarin ya waktu debat.
Dan saya dulu kan juga ditawari oleh beberapa partai.
Tapi chemistry kan penting ya.
Karena beliau adalah backgroundnya nasionalis dan banyak nasionalis yang di, atau Soekarnois ya.
Yang kandangnya di PDI.
Perjuangan, jadi ya mesti lebih nyaman.
Jadi lebih kepada masalah itu saja.
Iya, sebetulnya itu.
Dan termasuk saya dulu yang ngatrol juga senior senior saya gitu loh.
jadi mekanisme itu
Jadi mekanisme itu saya pikir normal.
Dan bukan hanya beliau ya yang sekarang walaupun tidak secara publik dibuka.
Sudah bermaksud untuk masuk ke dalam PDI Perjuangan untuk yang akan datang.
Saya pikir di Demokrat juga demikian gitu.
Tapi itu tadi chemistry tadi yang paling penting di situ.
karena dari situ
Demokrat juga merasa biasa-biasa saja.
Dan justru kami justru senang.
Kami sudah bahagia kalau misalnya Pak Antasari itu.
Misalnya kan itu pilihan politik ya.
Kita hormat pada pilihan politik seseorang.
Dan kalau beliau itu misalnya nyaman di PDI Perjuangan.
Dan itu terbukti kemarin sudah datang di barisan terdepan.
Tapi kan sudah datang di barisan terdepan pendukung Pak Ahok Jarot.
Apa yang dibaca oleh Mas Roy?
Ya, itu pilihan politik beliau.
Nggak bikin deg-degan. Enggak.
Enggak, sama sekali enggak.
Enggak, sama sekali enggak.
Dan justru kami ingin menegaskan bahwa Partai Demokrat itu nggak perlu disinggung, dikait-kaitkan kasus ini.
Kalau memang mau dibongkar, silahkan sekali lagi saya ulangi.
Jadi misalnya ketika akan dibuka.
Jadi Anda setuju bahwa ada bau amis juga di kasus Antasari?
Saya tidak, saya bukan orang hukum.
Dan saya tidak berkompetensi untuk menilai amis atau tidak.
Kalau DPP Partai Demokratnya bagaimana?
Bahwa silahkan itu Pak Antasari, itu hak politik Pak Antasari.
Selesaikan secara hukum.
Kalau misalnya dulu pun misalnya ada, saya ingat dulu ada nama Pak Williadi Wizard.
Yang mantan Kapolres Jakarta Selatan.
Ya saya kira kalau memang file dari Polri itu memungkinkan untuk kemudian dibuka kembali.
Itu haknya Pak Antasari.
Dan itu saya kira hak pribadi kita.
Ya maksud saya kalau PDIP tadi mengatakan ya sudah clear itu sudah jelas ada bahwa Amis di kasus Antasari.
Ada banyak hal-hal yang tidak terkonfirmasi.
Nah kalau Demokrat sendiri bagaimana?
Kami tidak punya satu hak atau tidak punya kompetensi ya untuk menilai amis atau tidak.
Bahkan Menteri Hukum dan HAM Pak Yasona Lauli menyatakan itu pun kami sebenarnya juga agak kaget gitu ya.
Tapi itu silahkan.
Itu hak beliau ya untuk menyatakan itu.
Kagetnya itu membuat marah Pak SBY tidak?
Oh, sama sekali enggak.
Pak SBY sama sekali tidak ada apa ya.
Artinya nggak ngaruh lah gitu.
Nggak ngaruh dengan case ini.
Jadi tentu kalau mengucapkan selamat atas bebasnya secara personal pasti ya.
Tapi kalau kemudian kita harus katakanlah khawatir, apalagi wah ini mau dibuka.
Ya buka saja, nggak ada apa-apanya kok. Gitu.
Jadi artinya silahkan kalau akan case-case yang lama yang tadi Pak Ikam sampaikan, misalnya case-case besar.
Wah, itu BLBI sangat menarik tuh kalau dibuka gitu loh.
Karena itu nama-nama yang besar.
Termasuk Senturi juga begitu ya?
Karena itu akan luar biasa itu akan dibuka.
Jadi kita mendorong Gusti Allah tidak sare.
Jadi artinya Allah Subhanahu wa taala pasti akan membuka jalan.
Kalau memang itu benar, katakanlah benar.
Tapi kalau kemudian malah justru saya sebenarnya sayang terlalu cepat gitu loh.
Kasihan Pak Antasari kalau kemudian malah nafas politik.
Maka saya setuju Mbak Eva ini.
Nafas politiknya kenapa?
Kalau kemudian ini dikait-kaitkan bebasnya beliau.
Kemudian langsung dikaitkan dengan no freelance tadi.
Aduh, menurut saya kasihan juga.
Kasihan partainya juga gitu loh.
Kasihan Pak Antasari juga.
Iya, karena nanti pandangan orang jadi.
Tapi indikasi ini kan datang dari semua yang terlibat di situ.
Nah, itulah monggo. Kalau
Kalau kami sendiri sebenarnya sayang.
Biarkan sebenarnya itu bebas dulu.
Clear dulu namanya naik seperti Pak Hikam tadi sampaikan.
Baru kemudian nanti ujung-ujungnya.
Oh, akhirnya ke sana gitu loh. Gitu loh.
Pak Antasir punya kalkulasi sendiri.
Dan tahulah untuk reputasi beliau.
Saya pikir saya yang di Badiklatpus juga happy banget kalau dia masuk.
Karena keinginan kita untuk bagaimana membangun sistem untuk pencegahan korupsi misalkan.
Itu kan sudah jadi keputusan politik.
Tapi kemudian operasionalisasinya itu yang penting.
Dan kalau Pak Antasari masuk bisa membantu untuk pelembagaan pencegahan itu.
Pada pemerintah pemerintah daerah yang di handle oleh PDI Perjuangan.
Komunikasi antar pemimpin negara ya.
Kalau kita lihat Pak Jokowi dan Pak SB sekarang kalau disebut Pak Boyamin sangat kompak terkait kasus Antasari begitu ya.
Tapi kalau kita coba bedah begitu Pak Ikam.
Dari ketika awal banyak kasus-kasus yang bermunculan di beberapa waktu terakhir.
Ketika Pak Jokowi juga menjalin komunikasi politik dengan bahkan mungkin bukan lawan politik, tapi yang tidak dalam koalisi.
Hanya satu, Pak SBY yang belum didekati.
Kita lihat juga kemudian bagaimana hubungan komunikasi politik antara Ibu Megawati dengan Pak SBY.
Ketika Pak SBY meninggalkan Ibu Megawati di era pemerintah satu sampai sekarang juga mungkin tidak terlihat secara clear begitu ya.
Bagaimana hubungan itu sudah menjadi hubungan yang biasa.
Komunikasi politik yang biasa.
Mungkin nggak ini kemudian terkait hari ini kontestasi politik?
Pilkada serentak misalnya.
Mungkin lebih rigid lagi.
Ada kaitannya tidak dengan hal ini?
Dengan Pak Antasari ini.
Ya kalau dicari-cari katanya tadi ada.
kalau pandangan anda sendiri bagaimana
Menurut saya agak menarik yang dikatakan Pak Boyamin tadi.
Bahwa Pak SBY dalam soal Antasari itu dengan Pak Jokowi itu klop.
Menurut saya kok agak aneh itu.
ya seperti anda tadi sudah membuat observasi ya
Ya, seperti Anda tadi sudah membuat observasi ya.
Kalau kita lihat secara makro saja.
Komunikasi yang paling strain, yang paling susah pada hari-hari ini.
Antara para pemimpin yang besar di Indonesia ini justru dari Pak Jokowi dengan Pak SBY.
Apalagi kalau Anda tambah variable Bu Mega.
Nah, sekarang yang namanya Pak Antasari ini membawa satu magnitude politik tersendiri.
Dari mana Pak Boyamin bisa mengatakan klop itu loh?
Saya kira tidak ada fakta itu.
Mungkin harapan beliau begitu.
Kalau menurut saya tidak.
Nah, oleh karena itu menurut saya itu yang harus dijelaskan.
Bentar, tahan dulu Pak Boyamin ya.
Ya, kalau seperti yang dikatakan oleh Pak Roy Suryo tadi.
Itu malah justru saya malah.
Ee.
Agak bisa memahami bahwa oke silahkan aja dibuka begitu.
Nah, saya semoga saya tidak salah mendengarkan tadi.
Yang dikatakan Pak Bonyamin.
Sebab fakta tidak mendukung soal klub tadi itu.
Oleh karena itu kalau klop kenapa harus Pak Antasari pakai membuat statement menanggapi cuitan Pak SBY.
Baik, Pak Boyamin.
Bukan begitu maksudnya tadi itu.
Meminta Pak SBY klop dengan Pak Jokowi.
Kalau itu 100%
Jangan mencuit yang seakan-akan akan membuat keruh dan gerasi saya tidak diterima gitu.
Nah, gitu loh maksudnya.
Harapan maksudnya berarti Pak ya?
Saat itu mestinya Pak SBY mendukung Pak Jokowi memberikan grasi terhadap Antasari Azhar.
Sekarang ini aja sekarang.
Sekarang juga mendukung Pak Jokowi untuk membentuk tim pencari fakta dan mendukung dibuka kembali.
Harapan Pak Boyamin ya.
Iya, cuitannya di dalam Twitternya Pak SBY begitu.
Karena tadi juga katanya tadi personal memberikan selamat itu belum ada sampai sekarang.
Paling tidak di Twitternya Pak SBY belum ada.
Menyatakan selamat pada Pak Antasari sudah bebas.
Itu aja belum ada.
Maksudnya kalau tiga hal itu ada.
Maka akan mempercepat proses pengungkapan kasus.
Di mana SMS itu jelas-jelas tidak ada.
Artinya ada orang yang entah sumpah palsu mengaku melihat atau memang tidak ada sehingga bisa dibongkar.
Karena nyatanya itu potongan Rp150 untuk membayar SMS itu aja nggak ada.
Jadi gambarannya itu.
Langsung saya tanyakan ke Pak Roy ya kalau begitu.
Saya ingin menyampaikan.
Ya, setahu saya sebenarnya saya merayu Pak Antasari ikut partai saya P3.
Tapi karena partainya masih pecah, saya juga tidak begitu yakin.
Baik, Pak Boyamin.
Nah, sekarang yang PDIP yang melakukan pendekatan.
Jujur aja begitu.
Politik itu kan siapa memanfaatkan siapa.
Nah, ini berarti kan ada yang memanfaatkan berarti.
Yang melakukan, yang mendekati itu memang dari PDIP dan Pak Antasari juga memang klub.
Ya sudah, itu kan soal perkawinan dan soal strategis tadi misalnya Mbak Eva, justru Pak Antasari bisa jadi memanfaatkan PDIP yang penguasa, bisa jadi.
Atau memanfaatkan Pak Jokowi yang karena atas kekuasaannya bisa membongkar ini.
Itu kan pilihan strategis dan itu halal-halal saja kan gitu, Mas.
Nah, berarti kalau begitu saya kembali ke pertanyaan awal saya dong, Pak.
Kalau itu ternyata masih harapan dari Pak Boyamin.
Maksudnya meminta kemudian Pak SBY daripada berkeluh kesah ikut membongkar.
Ini berarti kan ada tujuan tertentu.
Kenapa arahnya ke Pak SBY begitu?
Loh, bukan tuduhan, Mas.
Dukungan itu kan lebih hebat kalau misalnya memang Pak Roy, Pak Dika, Mbak Eva.
Tapi paling hebat itu dari presiden sebelumnya.

Kasusnya terjadi pada presiden sebelumnya.
Ini soal nilai ranking kan gitu loh.
Karena masyarakat merasakan seakan-akan dikriminalkan.
Tapi kalau Pak SBY kemudian clear menyatakan mendukung gitu kan.
Oh, berarti malah tidak ada masalah kan?
Malah justru kita rame rame bisa membongkar, mengeroyok ini menjadi suatu fakta kebenaran.
Dan membersihkan nama Pak Antasari.
Memang tujuannya seperti itu begitu ya.
Nanti kita tanyakan ke Mas Roy Suryo.
Untuk menanggapi ini belum ada dukungan dari Pak SBY ini.
Harapannya seperti itu, Bang Ray.
Kita tahan dulu ya.
Setelah jeda kami akan mendengarkan jawaban dari Roy Suryo.
Antasari Azhar meminta agar Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono ikut membongkar kasusnya.
Yang sekarang dia sendiri sudah mendapatkan gerasi dari Presiden Joko Widodo.
Bagaimana ini harapan yang didengar dari Pak Boyamin, Mas Roy?
Harusnya Presiden SBY kalau memang sepakat, Demokrat tadi sepakat, ayo bongkar bentuk TPF itu muncul secara resmi begitu.
Saya kan tidak mungkin untuk mendesak atau meminta sosok sekaliber Pak SBY. Ya.
Sampai sekarang pun saya berani pastikan tidak ada seorang pun yang bisa mempengaruhi integritas dari Pak SBY.
ya katakanlah ada orang mungkin
Katakanlah ada orang membisikin, kalau ada orang nih pembisik SBY ini yang salah.
Nggak ada. Karena nggak ada yang bisa bisikin.
Ya, beliau itu sangat firm, sangat terukur, sangat tertata kalau menyampaikan sesuatu.
Jadi kalau misalnya sekarang harapan dari Pak Boyamin atau harapan Pak Antasari.
Saya sampaikan juga waktu itu ketika Pak.
Itu misalnya ingin.
itu di depan pak antasarri langsung
Ya, itu Pak SBY misalnya akan membantu.
Ya, insya Allah nanti Pak SBY pun pasti sudah mendengar.
Kan beliau itu kan sangat well informed ya.
Sangat sangat melihat CNN Indonesia pun pasti ditonton oleh beliau.
Dan pasti beliau akan pertimbangkan.
Tidak perlu saya dorong dorong lah.
Apalah arti saya sekecil saya di depan Pak SBY.
Gitu. Jadi artinya bukan mendorong, maksudnya kita mempertanyakan Partai Demokrat.
Ya, jadi nanti kalau misalnya Pak SBY akan nge-tweet.
Ya biarkanlah beliau itu nge-tweet gitu loh.
Kalau misalnya belum nge-tweet, ya mungkin hanya belum saja.
Kan tidak perlu didorong dorong, didesak desak untuk nge-tweet kan.
Tweet itu kan pandangan pribadi seseorang yang kemudian dituangkan dalam 140 karakter.
Ketika itu mungkin belum mewakili, saya katakan aja belum ya.
Belum mewakili keinginan seseorang, wajar.
Kalau itu misalnya sudah mewakili, wajar juga.
Jadi sekali lagi kalau saya tegaskan, Partai Demokrat terutama tidak memiliki pengaruh apa apa.
Atau tidak terpengaruh apa-apa terhadap case ini.
Kita juga mungkin secara pribadi mengucapkan selamat kepada Pak Antasari.
Tapi kemudian kalau mau dikait-kaitkan ya monggo saja. Ya.
Tapi kami tidak terkait sama sekali.
Biarkan bola itu silahkan penyidik kepolisian yang sekarang masih ada untuk membuka filenya.
Dan saya kira cybercrime di.
Jadi maksud anda kalau misalnya kemudian seperti dugaan Pak Antasari ada rekayasa, artinya dekriminalisasi berarti kan?
Kalau dugaan Pak Antasari itu benar.
Kalau memang ada kriminalisasi berarti bolanya yang melakukan kriminalisasi ya penegak hukum saat itu menurut Anda?
Karena apa? Pak SBY tidak pernah melakukan intervensi sekecil apa pun ketika zaman beliau.
Jadi nggak relevan kemudian ketika ditarik seolah olah Pak.
Ini terjadi ke zaman.
Buka dibantu oleh rezim pemerintahan sekarang.
Sama sekali tidak.
terkait untuk membongkar borok pemerintahan masa lalu
Case hukum masa lalu itu tidak ada yang kemudian tampak dikait kaitkan atau tampak Polri itu menjadi alat penguasa.
Waktu itu benar-benar clear. Kalau hukum ya hukum.
Kalau politik ya politik.
Kalau kemudian masalah yang lain, masalah yang lain, TNI, TNI, clear, Polri, Polri.
Jadi silahkan saja.
Ya, dan saya percaya Polri memiliki tools untuk melakukan itu.
Saya kira nama-namanya juga ada seperti tadi saya sebut.
Mantan Kapolres Jakarta Selatan Pak Wilyadi Wirsad, Kapolda Metro sekarang.
Maksudnya lebih baik dipanggil lagi untuk di ini.
Nah, kalau itu saya bukan orang hukum.
Mungkin Mbak Eva lebih tahu.
Ya, apakah bisa kasus yang katakanlah sudah inkrah di masa yang lalu.
Kemudian dibuka kembali meskipun sekarang dimungkinkan untuk berkali kali PK.
Nah, ini yang menarik. Tapi
Tapi kan apakah bisa terus hukum di Indonesia itu mau dibawa ke mana?
Kalau misalnya ada seseorang yang sudah.
Kemudian nanti ditarik lagi.
Menjadi tidak lagi bersalah.
Itu kan agak aneh gitu loh.
Kemudian menjadi itu.
Tapi sekali lagi saya bukan orang hukum.
jadi makanya kami memperselahkan itu
Sebetulnya sudah berstatement sih.
Oh, tetap bisa?
Walaupun inkrah tadi disebutkan.
Hak seseorang yang didakwa bersalah.
Dan saya mengawal banyak orang ya.
Ada yang menemukan 4 butir ekstasi dihukum 8 tahun.
Inkrah sudah sampai MA.
Dan kemudian MA buka lagi.
Karena loh saya tidak terbukti, Pak, kayak.
Nah, yang ini bisa dilakukan juga.
Kenapa tidak kasus pembunuhan yang melibatkan nyawa juga bisa seperti itu.
Repotnya nggak ada kompensasi di negara kita itu.
Begitu terbuka bahwa ya memang ada kesalahan dalam proses.
kesalahan peradilan salah misalnya ya
Tapi nggak ada kompensasi.
Jadi victimnya ke Komisi 3 itu selama 10 tahun saya itu.
Bisa jadi masalah.
Jadi bisa itu.
Ya, maka biarlah orang yang lebih berkompeten dalam bidang hukum yang menjawab. Saya.
Amir Mahmud namanya.
Oke, saya ke Pak Boyamin lagi sekarang.
Saya ingat begitu ketika apa namanya gerasi terhadap Pak Antasari ini dikabulkan.
Lalu kemudian di situ Anda juga sempat memberikan pernyataan kalau tidak salah kepada pers.
Bahwa ini bukan hanya soal bebas murni.
Tapi juga sekaligus Anda menyebutkan bahwa ini artinya klaim Pak Antasari tidak bersalah.
Diakui oleh Presiden Joko Widodo.
Bisa Anda jelaskan, Pak Boyamin?
Jadi kami mengajukan gerasi itu dengan pernyataan secara jelas dalam dokumen itu tidak mengaku bersalah.
Jadi gerasi itu kan pengampunan presiden.
Rata-rata orang mungkin mengaku bersalah karena memang bersalah dan mohon ampunan.
Justru Pak Antasari minta grasi dengan posisi tidak mengaku.
Tidak bersalahnya itu ya kita jelaskan SMS yang tidak ada.
Baju korban yang tidak ada.
terus peluru tidak ada
Tidak cocok dengan senjatanya.
Dan kemudian dari forensiknya Pak Munir.
Idris dan juga dari kajian hukum tentang turut serta menganjurkan.
Masa dua hal digabungkan jadi satu segala macam itu.
Kemudian jadi 40 halaman kira-kira begitu. Kalau tesis saya ajukan Pak Profesor Hikam mungkin mudah-mudahan lulus gitu kira-kira.
Jadi itu saya majukan.
Jadi kalau di negara maju itu kan ada guilty dan not guilty kan gitu kan.
Pada posisi itu kami tetap teguh begitu mengaku tidak bersalah.
Saya ingat persis pada waktu rapat awal yang di Kemenko Polhukam itu diklarifikasi, ini mengaku gerasi kok tidak mengaku bersalah gimana?
Saya sebutkan undang-undang mana, peraturan pemerintah mana, peraturan apa pun yang intern polisi, jaksa, apa pun Mahkamah Agung yang menyatakan harus mengaku bersalah.
Karena gerasi itu hak prerogatif presiden.
Kami tetap teguh tidak bersalah dan kemudian nyatanya dengan permohonan yang mengaku tidak bersalah itu dikabulkan oleh Pak Jokowi.
Berarti Pak Jokowi yakin juga bahwa Pak Antasari bukan pelaku kan itu.
Nah, kalau berbicara tentang hal ini kemudian secara teknis selanjutnya seperti apa ketika nanti Anda minta seperti ada TPF?
Artinya mencari fakta begitu.
Apakah ini nanti akan ada persidangan ulang atau bagaimana?
Kalau negara maju Amerika Serikat itu kan memang ada persidangan ulang dimulai dari nol.
Kita aja kan cuma PK kan gitu kan.
Itu persidangan ulang setengah palsu lah, saya katakan gitu.
Itu aja dulu dibatasi hanya satu kali kan itu kan.
Sampai saya maju ke Mahkamah Konstitusi untuk membatalkan itu.
Juga membatalkan undang-undang gerasi yang membatasi maksimal 1 tahun.
Jadi perjuangan menuju gerasi ini kan rasanya berat banget.
Nah, tiba-tiba ini nampaknya ada halangan-halangan itu, terus kemudian kami minta dukungan-dukungan kan gitu.
Nah, sehingga kemudian kalau kemudian TPF ini dibentuk akan clear.
Karena memang awalnya Pak Antasari dituduh membunuh itu karena urusan perempuan.
Karena ada SMS ancaman, kan gitu.
Sangkaan dan dakwaan di pengadilan.
Tapi kemudian pada pembuktian itu tidak ada SMS itu dibuka di server tidak ada.
Jadi itu apa pun anggap aja lah kalau tadi Pak Roy Suryo mengatakan ini anggap aja masih bersalah.
Tapi ketika ini ada orang yang melakukan hacker atau melakukan menyalahgunakan IT,
Kan otomatis juga harus diproses.
Ketika kemudian ada orang yang mengaku melihat SMS tapi ternyata tidak ada, kan berarti sumpah palsu.
Harus tetap diproses dong.
Nah, itu dia Pak Boyamin.
Ketika berhenti di titik itu begitu ya.
Katakanlah seolah olah ini semua ya sudah selesai, tidak ada persidangan ulang.
TPF ini arahnya apakah mungkin bisa penyelesaian secara politik berarti kan, Pak Hikam?
Atau seperti apa?
Kan ujungnya politik.
Ujung-ujungnya politis penyelesaiannya, Mbak.
Tapi harus hukum dulu, Mas Indra.
nah artinya proses hukum lagi kan
TPF itu memberikan input untuk agar proses hukum dibuka lagi.
Artinya persidangan ulang lagi?
Enggak ulang, Mas, baru malah.
Persidangan baru. Fakta.
Karena tentu saja kita semua akan berhutang kepada publik begitu.
Bahwa kalau misalnya memang kemudian disebut presiden mengakui bahwa Pak Antasari tidak bersalah.
Karena gerasi yang diajukan adalah tidak bersalah atau bukan pelaku.
Berarti kita masih kehilangan atau utang kepada publik siapa intelektual dader dari pembunuhan Nasruddin Zulkarnain.
Nantinya. Ya.
Nah, kalau begitu artinya apa ini ya?
Kalau Anda mengatakan ada politiknya sudah jelas.
Membentuk TPF itu adalah dari tekanan politik.
Ya, walaupun ada persoalan legal yang sangat serius seperti yang tadi disebutkan oleh Pak Bonyamin dan selalu diutarakan oleh Pak Antasari.
Tetapi kemudian ada keputusan untuk membentuk TPF.
Ya kan sama dengan yang TPF TPF yang ada itu kan semua bermula dari keputusan politik untuk membentuk itu.
Nah, hasil dari TPF bisa jadi kemudian menjadi tindakan apa namanya ya proses hukum yang baru lagi.
Nah, bentuknya kayak apa peradilan itu?
Apakah akan membongkar semua?
Ya hasil dari TPF itu biasanya memberikan rekomendasi kayak apa kepada yang nyuruh membuat TPF itu.
Jadi kita punya presiden, Mas.
Ada Sengkon Karto, ada Sum Kuning, ada juga itu yang saya sebut tadi Pak Amir Mahmud dan seterusnya.
Kasus Munir ada TPF-nya, nowhere to go kan sekarang.
Tetap saja di tempat ya.
Karena memang semuanya itu pada akhirnya adalah.
Jadi TPF ini apa? Lebih pada untuk kesannya hanya Tergantung.
Penegak hukum, penegak hukumnya ngerespon apa enggak gitu loh.
Makanya bolanya kan silahkan kepolisian itu respon terhadap ini.
Dan kalau saya tadi lihat statementnya dari Pak Biro Humas, Kepala Humas Polda Metro Jaya, ya Pak Argo ya.
Tampaknya ayo kalau ada bukti baru silahkan.
Karena yang diterima oleh kepolisian saat ini itu baru fotokopi dari 4 lembar bundel untuk SMS. Gitu ya.
singkat saja pak boyamin silahkan pak boyamin
Silakan Pak Boyamin.
Jadi saya tidak akan membawa bukti apa pun.
Karena waktu itu kan dituduh mengirim SMS.
Dan kami menyatakan tidak mengirim SMS.
Dan terbukti di persidangan tidak ada SMS itu.
Berarti polisi tugasnya yang mencari itu.
Kemudian misalnya ada perampokan, saya suruh mencari perampoknya sendiri.
Itu tugasnya polisi.
Hukum harus dilaksanakan dengan cara politik, cara sosiologi, cara filosofi.
Dan ini memang politis.
Memang hukum itu berdirinya tegak.
Kalau memang ada dukungan dari masing-masing bidang itu tadi gitu.
Makanya saya tadi sampaikan itu, Pak Boyamin.
Baik, terima kasih Pak Boyamin Saiman yang merupakan kuasa hukum Antasari Azhar sebagai penutup.
Agar kita bisa menjawab.
Judul dari perbincangan malam hari ini.
Jadi intinya ini nanti bagi PDIP bukan sebuah komunitas politik ya?
Ini dibedakan, PDIP lagi rekrut.
Tapi agenda setting personal.
Kita hormati orang nyari keadilan kok enggak.
Dan kita rekrutmen banyak orang.
Bukan hanya beliau.
Dengan berbagai pertimbangan tentu ya.
Dan ya win-win solution lah Pak.
Nggak bisa siapa memperalat siapa.
Sama-sama nggak ada itu ya?
Sama sekali nggak ada itu mbak ya?
Sama-sama ada take and give lah.
Aku direkrutkan karena pertimbangan tertentu.
Waktu itu ya kuota perempuan.
Yang sudah master waktu itu gitu pertimbangannya.
Tidak sebagai senjata keluar untuk menekan lawan politik ya, bukan?
Belum apa enggak?
Oh nggak ada, oke.
Dan insya Allah.
Jangan didahului lah.
Kalau saya punya.
Berarti lihat kondisi dong.
Agak beda Mas Indra.
Karena saya melihat dari sisi politik.
Nggak bisa dipisahkan antara apa yang sedang dilakukan oleh PDIP.
Katakanlah ada rekrutmen dengan apa yang kesempatan yang ditemui oleh Pak Antasari.
Sebab bagaimanapun Pak Antasari membutuhkan TPF.
Siapa yang mempunyai kekuasaan untuk TPF? Partai politik, gitu ya.
Bukan partai politik.
Pak Jokowi belong to siapa?
Kan ke partai politik itu.
Menurut saya juga perlu dipikirkan.
Risikonya besar loh.
Orang seperti Pak Antasari untuk melakukan kayak gitu sendirian.
Jadi beliau pasti memerlukan juga apa namanya backup.
Dan itu sah-sah saja.
Baik, singkat saja saya ingin tanggapan dari Bung Roy Suryo.
Jadi ketika banyak sekali.
Kan saya ingin kembali ke hari Sabtu lalu.
Ketika Partai Demokrat sempat meminta.
Atau bahkan kalau tidak salah bahasanya mengultimatum pemerintah agar bersikap netral dalam kontestasi.
Beda sama sekali.
Waktu itu saya juga ngobrol dengan beliau di TV yang lain.
Waktu itu dalam konteks pilkada.
Jadi supaya Polri, TNI, dan aparat yang lain itu clear.
Jadi tidak miring ke kanan, miring ke kiri.
Jadi itu clear.
Dan kalau dalam kasus sekali lagi dalam kasus Pak Antasari.
Bukan karena dikepung adanya kasus hukum yang
Tidak ada kepung-kepungan.
Nggak ada ya?
Kepungan tuh kalau bahasa Jawa malah bagus.
Kepungan itu gunungan.
Dikepung. Nah, kepungannya justru selamatan kalau bagi kami.
Curhat ini Mbak Eva kan kemudian.
Jadi sekali lagi kita teskan.
Tidak ada masalah.
Juga nggak bela.
Jadi clear saja.
Jadi ibaratnya ya kalau dikatakan ada.
Apakah kewajiban tadi mendukung atau apa?
Bukan hanya bukan kewajiban.
Bahkan bukan sunnah.
Jadi orang boleh mendukung.
Padahal ini forumnya di sini untuk ngomong loh. Padahal.
Dan saya kira juga agak percuma minta dukungan Pak SBY supaya ada TPF.
Karena itu bola di tangannya Pak Jokowi sekarang kok.
Pak SBY ngomong apa itu kan tidak harus melalui Pak SBY langsung.
Bisa lewat fraksinya. Lewat Pak Hendra.
Ketua fraksinya dan seterusnya.
Bola sekarang di anu lah. Nggak usah.
Diharapkan Pak SBY langsung gitu.
Kita kehabisan waktu nih.
Nanti kita ulas lagi lain kali.
Benar memang tidak ada masalah apa apa ya.
oh tidak ada
seperti disampaikan mbak eva
Tapi kok saya melihat dinamikanya agak beda.
Kita bahas lain kali.
Terima kasih Pak Ikam.
Terima kasih Mbak Eva.